Tolong Ibu jangan pergi dari rumah ini, tetap tinggal bersama.
Kami. Karena kalau ibu pergi pasti Dewi sama Andre akan
Sangat sedih sekali. Tetap tinggal. Iya, Bu. Ibu jangan pergi ya.
Makasih ya. Iya. Makasih, Ibu Tanti.
aku tahu aku tahu kamu sakit

udah kalau kamu kayak gini kan nggak nyasain masalah lah

cepat pergi dong
jangan tinggalin aku sendiri
Bisa ada di sini?
Aku benar-benar minta maaf.
Aku benar-benar nggak sadar tadi, La.
Aku tahu aku telah melakukan kesalahan besar, tapi aku akan
Udah aku minta.
Kita nggak usah bahas masalah tadi malam.
Nggak usah diomongin sama sekali.
Dan aku minta sama kamu.
Jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Udah nggak mungkin.
Kamu yakin sama omongan kamu?
Udah, gak usah dibahas lagi.
Jalan keluar ke sana.
Bu, ya Allah, Bu.
Apa lagi sih?
Nanti kalau mau beres-beres.
Lihat-lihat dulu dong.
Itu kan ada makanan, debunya bisa jatuh.
Gimana sih, Bu?
Yang suruh taruh makanan di situ siapa?
Orang lagi bersih-bersih kok.
Ya kan bersih-bersihnya bisa nanti.
Kalau orang-orang udah pada makan.
Lihat tuh debunya pada jatuh semua ke makanan.
Aduh, tambah banyak lagi deh debunya deh.
Ini debunya udah banyak semua di sini.
Kamu mau ngapain sih?
Aku mau ke sana.
Itu paling semenit.

Ya udah, aku tidur.
Lagi aja.
Semuanya ngeliatin kamu.
Udah gak ada lagi yang tersisa di aku.
Laki-laki yang paling aku cinta.
Udah bersama orang lain sekarang.
Dan kehormatanku pun harus terenggut dengan cara seperti itu.
Apa yang salah dengan diriku?
Kenapa cobaan seperti ini harus Kau berikan padaku, ya Allah?
Ini pasti salah.
Mas Satria baru ngelakuin sekali, Mas, udah kejadian.

Harus dicek lagi. Tapi ini udah.

ini pasti salah
harus dicek lagi

Brengsek.
ya allah mba lila
ya allah mba lila
ya allah mba lila
Ya.
ya allah mba lila
ya allah mba lila
Yang suruh kamu masuk ruangan ini?
Ngapain kamu pakai lihat-lihat barang pribadi saya?
Atau sopan santun kamu.
Saya cuma khawatir tentang keadaan Mbak Lila.
Jadi saya bikinin teh.
Gak usah sok perhatian kamu.